Pemerintah Indonesia mengeluarkan sejumlah kebijakan untuk mengantisipasi masuknya COVID-19.
Varian Omikron dari luar negeri ke Indonesia.
Sejumlah kebijakan di antaranya adalah terkait dibuatnya pengetatan aturan perjalanan internasional.
Serta pemberlakuan karantina.
Bagi pelaku perjalanan yang ditetapkan Inggris adalah sebagai berikut. Varian.
COVID-19 Omikron kini merebak di 102 negara yang ada di dunia.
Menurut Ketua Tim Pakar sekaligus juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito,
Karakteristik pasti varian Omikron masih dalam penelitian.
Wiku menyebut dari penelitian awal varian Omikron memiliki indikasi penularan yang lebih cepat.
Dibanding varian lain, meskipun sejumlah kasus bergejala ringan.
Untuk menghadapi varian Omikron, sejumlah negara juga telah menerapkan aturan kebijakan.
Wiku menyebut ada tiga negara yang bisa dijadikan contoh oleh Indonesia.
Dalam penerapan pengamanan dari masuknya varian Omikron.
Di antaranya adalah Inggris, Denmark, dan Afrika Selatan yang menerapkan karantina.
Dan memberikan pembatasan serta pengetatan perjalanan internasional.
Dari kebijakan yang dilakukan oleh sejumlah negara lain dalam menghadapi Omikron.
Pemerintah Indonesia juga berupaya membuat aturan di sejumlah pintu masuk negara.
Aturan ketat pelaku perjalanan serta pemberlakuan karantina.
Sesuai ketentuan dilakukan agar tren penurunan kasus positif COVID-19.
Yang saat ini telah dicapai Indonesia dalam 5 bulan berturut-turut bisa terus terjaga.
Mengantisipasi varian Omicron ini dengan memberlakukan kebijakan perjalanan internasional.
Kebijakan ini telah dirancang sedemikian rupa.
Dengan melibatkan berbagai pakar dan kementerian lembaga terkait.
Semata-mata demi keamanan seluruh masyarakat.
Indonesia juga menerapkan kebijakan entry dan exit testing.
Yaitu tes pada saat kedatangan dan setelah karantina, yang merupakan strategi pencegahan berlapis.
Detail kebijakan pelaku perjalanan internasional yang berlaku adalah sebagai berikut.
Pembatasan sementara pelaku perjalanan internasional yang berasal dari negara.
Atau wilayah yang sudah memiliki transmisi komunitas kasus Omikron.
Dengan kata lain,
Pelaku perjalanan yang berasal atau memiliki
Riwayat perjalanan dari negara atau wilayah yang sudah memiliki kasus lokal Omikron.
Dilarang untuk masuk ke Indonesia.
Sementara itu, bagi warga Indonesia dan warga asing yang melakukan perjalanan,
Dari negara yang tidak memiliki kasus transmisi Omikron.
Tetap lakukan PCR di 4 waktu yang ditentukan.
Yakni PCR 3 kali 24 jam sebelum kedatangan, saat kedatangan.
Serta saat masa karantina di hari kedua dan ke-9 dengan masa karantina 10 hari.
Sementara itu terkait kebijakan karantina bagi pelaku perjalanan dari luar negeri.
Pemerintah juga telah memberikan aturan mengenai karantina.
Dengan sejumlah teknis dari sisi pembiayaan, aturan diskresi karantina,
Serta tempat pelaksanaan karantina.
Di mana hanya masyarakat berkategori khusus seperti PMI, mahasiswa, dan ASN.
Yang melaksanakan perjalanan dinas yang mendapatkan penanggungan biaya oleh pemerintah.
Di tempat karantina terpusat.
Sedangkan bagi pelaku perjalanan pribadi wajib menggunakan biaya mandiri.
Di tempat pelaksanaan karantina di tempat yang memiliki standar khusus pemerintah.
Sementara aturan diskresi karantina juga dibuat dikhususkan bagi kategori WNI.
Dengan kondisi kesehatan mengancam nyawa atau kedukaan.
Beberapa WNA, serta pengurangan durasi karantina di fasilitas mandiri.
Bagi pejabat Indonesia eselon 1 ke atas dengan alasan dinas.
Wiku Adhisa Smito juga menghimbau masyarakat mampu menahan diri.
Untuk tidak melakukan perjalanan ke luar negeri apabila tidak ada kebutuhan yang mendesak.
Dan mengharapkan adanya pengawasan dari masyarakat sendiri.
Dalam implementasi kebijakan tersebut agar tetap bisa dijalankan dengan baik.